Pengobatan Ida Dayak sedang menjadi viral di media sosial.
Sebab ia mengklaim mampu menyembuhkan beragam penyakit seperti stroke, salah urat, keseleo, dan tulang bengkok.
Metode penyembuhan Ida Dayak terbilang sederhana.
Yakni tanpa operasi dan hanya menggunakan minyak khusus hasil racikan sendiri.
Saat mengobati pasiennya, Ida kerap mengenakan pakaian adat dan aksesori khas suku Dayak.
Kepada cnnindonesia.com, Kepala Biro Komunikasi dan Pelayanan Publik Kementerian Kesehatan,
Setiap pengobatan tradisional atau tenaga penyehat tradisional harus memiliki surat izin terdaftar.
Sehingga praktik yang dilakukan tidak menyalahi aturan yang berlaku.
Lebih lanjut, Kemenkes menyebut bakal melakukan pembinaan terhadap praktik pengobatan tradisional.
Ataupun tenaga penyehat tradisional.
Agar mereka memiliki surat terdaftar penyehat tradisional.
Nadia menegaskan pembinaan ataupun pengawasan yang dilakukan melalui Dinas Kesehatan ini.
Bertujuan agar masyarakat tidak dirugikan.
Di sisi lain, Kemenkes tidak menafikan Indonesia memiliki warisan budaya termasuk pengobatan tradisional.
Namun pengobatan tradisional yang dilakukan tetap harus didukung penelitian empiris.
Dan berdasarkan kajian ilmiah.
Tim Liputan CNN Indonesia.